Jika tidak dikemas dengan baik dan kedap udara serta tidak mengeluarkan bau,
Buah durian dilarang dibawa masuk ke pesawat.
Otomatis, ketatnya aturan membawa durian membuat orang jarang membawa buah dengan aroma menyengat ini ke area bandara.
Namun suasana berbeda justru terlihat di area terbuka Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta pada 23 dan 24 Januari 2020.
Sejumlah penumpang pesawat tampak asyik menyantap si Raja Buah di Festival Durian yang diselenggarakan oleh Angkasa Pura II.
Jangan khawatir, aromanya tidak mengganggu penumpang lain karena festival diselenggarakan di luar area terminal.
Sambil menunggu waktu keberangkatan atau melepas lelah pasca penerbangan.
Para penumpang boleh makan durian sepuasnya selama 1 jam 30 menit.
Syaratnya menunjukkan boarding pass dan membayar Rp100.000.
Tujuannya mau ke Singapura.
Jadi nyempetin dulu makan durian ya.
Tahu dari mana awalnya?
Sebenarnya sih dari teman sudah tahu, cuman pas lihat di Instagram juga memang lagi rame.
Jadinya untuk pergi ke sana harus nyempetin ke sini dulu karena memang ini adalah nggak setiap tahun ada.
Jadinya ini ada kesempatan yang memang saya harus sempatkan ke sini gitu.
Makan berapa banyak, Mas?
Baru 5 deh kayaknya.
Festival durian ini juga jadi surga bagi para karyawan bandara yang turut diperbolehkan menyantap durian.
Hanya saja harga yang harus dibayar sedikit lebih mahal.
Ini.
Pertama kali nggak sih ada festival durian di Bandara?
Pertama kali banget.
Dan ini sangat-sangat menarik, buat karyawan juga sangat-sangat antusias ya.
Apalagi untuk pecinta durian.
Dari kemarin udah nanyain karyawan udah boleh apa belum kayak gitu.
Festival durian ini digelar untuk memberikan pengalaman baru yang berbeda ketika berada di bandara.
Kemarin saja dengan 150 penumpang itu duriannya habis 600 buah gitu ya, karena ternyata makannya nggak satu ya.
Dalam 2 hari.
Penyelenggara menyediakan 2.000 buah durian lokal yang mayoritas didatangkan dari Lubuk Linggau, Sumatera.
Mardika Utama, Arief Tidiawan, Banten.